Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Pagi. Saudara, misteri
Jenazah perempuan dalam koper yang ditemukan di Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi kini terungkap.
Momen terakhir saat pelaku dan korban masuk ke dalam kamar hotel di kawasan Bandung, Jawa Barat.
Inilah rekaman CCTV yang memperlihatkan detik-detik pelaku dan korban masuk ke dalam kamar hotel.
Di Jalan Kebon Kawung nomor 54 Cicendo, Bandung, Jawa Barat pada Rabu 24 April 2024 pukul 9.51 waktu Indonesia Barat.
Kemudian pada hari yang sama, pukul 18.40 waktu Indonesia Barat, pelaku keluar membawa koper berwarna hitam yang diduga berisi jenazah korban.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Ade Ary Syam Indradi membenarkan CCTV tersebut merupakan salah satu barang bukti.
Setelah melakukan penyelidikan, tim gabungan Jatanras Polda Metro, Polres Metro Bekasi, dan Polrestabes Bandung.
Menangkap pelaku berinisial AA. Pelaku ditangkap petugas gabungan setelah upaya melarikan diri ke daerah Palembang, Sumatera Selatan.
29 tahun ini tak melawan saat ditangkap di tempat persembunyiannya.
Pelaku diamankan di Polsek Seberang Ulu 2 sebelum dibawa ke Jakarta.
Kapolres Metro Bekasi, Kombes Twedi Aditya Bennyadi menyebut penangkapan pelaku berdasarkan keterangan dari para saksi yang mengerucut kepada identitas pelaku.
Terduga pelaku merupakan rekan kerja korban. Motif pembunuhan masih dalam penyelidikan.
Polisi saat ini telah memeriksa 7 saksi pasca penemuan koper berisi jenazah di Jalan Inspeksi Kalimalang, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi.
Sudah diamankan bersama tim gabungan tadi malam. Diamankannya di Sumatera Selatan, di Palembang.
Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya menangkap pelaku pembunuhan perempuan yang jenazahnya ditemukan di dalam koper di Bekasi, Jawa Barat.

Penyidik menangkap pelaku berinisial AA di tempat persembunyiannya di Palembang.
Identitas pelaku terungkap setelah polisi memeriksa keterangan 7 saksi dan mengecek rekaman CCTV lokasi pembunuhan.
Dari kamera pemantau, terlihat pelaku dan korban masuk ke dalam kamar di hotel kawasan Bandung, Jawa Barat pukul 9 pagi pada 24 April lalu.
Namun pukul 6 sore tampak pelaku keluar membawa koper hitam yang diduga digunakan untuk menyamarkan jenazah korban.
Videonya juga saya membenarkan ada video itu.
Ada terlihat seorang laki-laki yang keluar dari kamar membawa koper.
Ada juga proses antara terduga pelaku dan korban ini juga masuk kamar.
Sebelumnya warga dikejutkan dengan penemuan jenazah perempuan di dalam koper di Jalan Inspeksi Kalimalang, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Dari hasil penyelidikan, polisi menyebut pelaku dan korban merupakan rekan kerja.
Tidak ada hubungan kekeluargaan, tidak ada hubungan lain-lainnya, tapi ada hubungan kerja, udah gitu aja.
Ya, ada hubungan kerjanya. Nanti makanya kami dalami lagi.
Saksi kemarin sudah ada lebih dari 3 sudah kami kumpulkan saksi.
Kita 7 ya, 7 saksi-saksi sudah kita kumpulkan, sudah mengerucut kepada yang berapa.
Pasca penangkapan, pelaku akan dibawa ke Polres Metro Bekasi untuk pemeriksaan lebih lanjut, termasuk mencari motif pembunuhan.